Stop menyakiti Bella. Jangan sakiti dia lagi.
Terlambat, Om. Anak buah Om udah bawa Bella pergi, Om.
Mau ke mana lo, Mas?
Kamu nggak akan bisa kabur dari sini, ya.
Masih saya masih mau jaga anak saya.
Bi, aku titip Syifa ya.
Ma, aku titip Syifa juga sama mama.
Jangan biarkan Syifa di luar pengawasan Mama.
Biar itu satu menit pun.
Kalau terjadi apa-apa sama Syifa.
Mama harus tanggung jawab.
Papa pergi dulu ya, Nak ya.
Afif aneh banget.
Ada apa sih?
Apalagi mah kalau bukan Bella.
Bella selalu aja mencoba untuk memanipulasi Afif.
Dia tahu banget mah bagaimana sifatnya Afif.
Jadi dia terus-terusan mengendalikan Afif, Ma.
Itu perempuan licik banget ya.
Apalagi sih yang dilakukan sama dia?
apa lagi coba kasih tau ke mama

Sampai sekarang Bella belum juga diketemukan.
Dia masih menghilang.
Dan aku yakin.
Trik ini tuh sama yang dia lakukan sama saat.
Dia ingin Afif tahu kalau dia dan anaknya tuh dalam bahaya.
Udah, kamu tenang aja.
Mama di pihak kamu.
Bukan di pihak dia, ya.
Tapi Afif udah gak percaya lagi sama aku.
Dia nuduh aku yang bukan-bukan.

Afif bilang kalau semua ide-ide buruk ini adalah dari

Yang dia tahu Bella itu baik.

Udah gak usah nangis.
Yang penting di rumah ini kan bukan cuma ada Afif.
Udah tenang aja.
Mama tidak sedikit pun di pihaknya Bella.
Mama pasti di pihak kamu.
Ya, gak usah nangis.
Mama tuh gak suka sama Bella sama keluarganya.
Dari dulu mereka tuh keluarga licik.
ma sampai kapanpun

Gak akan pernah menyaingi Bella.
Bella selalu di atas.

Kuat hidup kayak gini terus.

Alah, tenang aja.
Yang penting ada mama.
Kamu gak usah takut.
Mama mau kan jagain anak aku?
aku udah kelar
Cuma butuh waktu.
Aku mau nenangin diri dulu, Ma.
Aku mau pulang ke rumah mamaku.
Aku gak kuat tinggal di sini, Ma.
Tapi jangan mau menyerah, ya.
Kamu harus menang.
Jangan mau kalah sama Bella, oke?
Kamu di sini dulu ya sama nenek.
Kamu baik-baik di sini, jangan nakal.
Om seharusnya kasih kabar lagi, Om.
Ah, putus lagi teleponnya.
Gavin, maksud kamu apa sih seperti ini, ha?
Kamu mau apa dari aku?
Kenapa kamu berbuat kayak gini sama aku?
Atau jangan-jangan kamu udah dari awal seperti ini ya?
Kenapa kamu mencoba membunuh aku dan juga Syifa? Kenapa?
Ini penting, Pak.
Meeting nanti ditunda sampai besok ya.
Kalau gitu permisi, Pak.
Muka kamu panik sekali, sebenarnya ada apa sih?
Bella keluar rumah mau beli makanan buat Syifa.
Tapi sampai sekarang Bella belum pulang, Pa.
Ya ampun, Afif.
Sudah berjam-jam kamu baru kasih tahu Papa.
Pa, Afif juga nungguin di rumah, Pa.
Kapan terakhir kamu lihat dia?
Dia beli makanan bayinya itu ke mana?
Ya ampun, Afif.
What happened ya?
Datang-datang langsung cemberut.
Bukannya harusnya sekarang ini kamu happy.
Karena Afif sudah nggak percaya sama Bella.
Semuanya kacau, Ma.
Bella tuh tahu, Ma, bagaimana cara mengendalikan Afif.
Sekarang dia menghilang dan Afif sekarang mencari-cari dia.
Afif udah gak percaya lagi sama aku.
Sekarang dia lebih percaya sama Bella.
Dan dia menganggap Bella itu sebagai korban.
Jadi maksud kamu, Afif masih saja peduli sama perempuan itu?
Gitu.
Kamu tenang ya. Si Bella.
Tapi kami yang sengaja melenyapkan dia.
Ya, dia membahayakan diri dia sendiri.
Dan lihat aja.
Sebentar lagi, ajalnya pasti akan segera tiba.
Ma, gimana cara Mama melenyapkan Bella?
Ya jadi gini, Cynthia.
Si Bella itu melihat mobil box yang akan menabrak dia.
Dan gilanya itu anak nekat sekali.
Tapi beruntung Gavin.
Gavin melihat dan segera menangkap dia.
Sebentar lagi kita bisa lenyapkan Bella untuk selama-lamanya.
Ma, Mama boleh menangkap dia, tapi jangan sampai melenyapkan dia, Ma.
Bukan ini yang kamu inginkan.
Kalau Bella lenyap dari muka bumi ini.
Itu berarti kamu bisa memiliki Afif sepenuhnya, iya kan?
Ya ampun, Mama.
Sekarang gini ya, Ma.
Kalau Bella sampai meninggal,
Afif pasti bakal sedih banget dan Afif bakal terus-terusan memikirkan Bella.
Dan dia bakal menutup hatinya untuk siapa pun.
Dan aku yakin, Ma.
Afif bakal mencari siapa sih pembunuhnya.
Dan Mama jangan lupa, Reno.
Reno, aku yakin banget, Ma.
Reno akan mencari siapa pelaku pembunuh Bella.
So, apa yang harus kita lakukan kalau gitu?
Aku dapat ide, mah.
Kalau Mama ingin melenyapkan Bella, Mama juga harus melenyapkan Reno.
Kita bikin aja seolah-olah mereka tuh menghilang bersama.
Dan aku yakin Afif akan membenci mereka berdua.
Dan sekaligus kita akan melenyapkan musuh besar kita.
sekaligus kita akan melenyapkan musuh besar itu ma
Tapi bagaimana caranya kita menyingkirkan Reno?
Dia adalah orang yang sangat berkuasa.
Dan dia selalu dikelilingi pengawal.
Aduh Om, itu tuh caranya gampang banget.
Sekarang kan handphone Bella ada di aku.
Kita tinggal kirim pesan ke Reno.
Kita bilang aja seolah-olah Bella itu lagi butuh tempat curhat.
Lagi butuh bantuan.
Dan aku yakin Reno akan datang.
Baby, kamu yakin ini akan berhasil?
Ma, aku tahu bagaimana Reno.
Aku yakin dia bakal langsung datang ke lokasi itu.
Apalagi kalau kita langsung kirim pesan dari HP-nya Bella.
Aduh, pasti banget dia langsung dateng.
Kamu luar biasa, kamu cerdas sekali.
Om jangan kirim pesan dari sini.
Karena aku yakin banget bakal terlacak lokasinya.
Om harus kirim pesan dari lokasinya Bella.
Dan aku yakin nggak akan terlacak.
Kalau perlu share lokasinya juga.
Makin lama, kau makin mirip dengan Om.
Hebat kamu, Cynthia.
Kamu sekarang hubungi anak buah kamu.
Sebelum mereka mencelakai Bella.
Ngapain sih mereka?
Aku coba hubungi Gavin.
Bilang sama anak buahku.
Stop menyakiti Bella.
Jangan sakiti dia lagi.
Anak buah Om udah bawa Bella pergi, Om.
Gawat, kita telat.
Bella udah dibawa, dia akan segera disingkirkan. Oh.
Kamu hentikan anak buah kamu.
Kamu hentikan cepat.
kamu gak akan bisa kabur dari sini ngak
Lepasin saya masih mau jaga anak saya.
Saya janji, kalau kalian lepasin saya.
Saya gak akan memperpanjang masalah ini, Topan.
Lepasin saya. Ayo. Cepat.
Ini bakal jadi kuburan kamu.
Percuma aja lo nangis.